Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan merayakan Idul Fitri 1442 Hijriah bersama keluarga besar di kediaman pribadinya di kawasan Cilandak, Jakarta Selatan.
Usai sholat Idul Fitri berjemaah, perayaan dilanjutkan dengan kegiatan internal keluarga.
Sejumlah anggota keluarga Anies Baswedan merayakan Lebaran tahun ini di kediaman Gubernur DKI Jakarta.
Meski hanya didatangi anggota keluarga terdekat, mereka tetap menerapkan protokol kesehatan.
Sesuai arahan pemerintah, Anies berpesan kepada masyarakat untuk melaksanakan silaturahmi secara virtual guna mencegah penyebaran COVID-19.
Dengan mematuhi protokol kesehatan, Anies berharap semoga Lebaran kali ini menjadi Lebaran terakhir dalam kondisi pandemi.
Dan saya ingin menyampaikan terima kasih kepada masyarakat, warga yang memilih untuk menyelenggarakan di rumah.
Memilih untuk bersama-sama tidak mudik.
Bukan sesuatu yang mudah, tapi itu tadi, puasa mengajarkan pada kita pengendalian diri, menahan diri.
Keinginan mudik sama seperti ingin minum di siang hari.
Ingin sekali, tapi kita tahu bahwa bila kita bisa mengendalikan diri dengan baik, insya Allah ini untuk kebaikan kita.
Sebagaimana kita mengendalikan diri untuk tidak saling mengunjungi, tidak mudik di dalam masa pandemi ini.